Bagi sebagian orang, menikmati makanan bukan sekedar rasa, tetapi juga suasana.
Diakini dapat menambah kenikmatan bersantap, paduan kedua unsur berbeda ini dapat dirasakan di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Di Kabupaten Bantul, tepatnya di angkringan Puncak Bibis, sajian bisa dinikmati di atas ketinggian.
Di sini pelanggan boleh memilih hingga 30 jenis olahan khas Jawa yang disajikan dengan prasmanan.
Ada sajian favorit yang tak boleh terlewatkan nih.
Wah, kalau tidak segera diselamatkan, dua makanan favorit di angkringan Puncak Bibis ini bisa habis duluan ini.
Dan satu lagi sayur jengkol.
Dua makanan favorit ini harus diselamatkan dulu.
Harga makanan di warung ini juga terkenal murah.
Kira-kira benar nggak ya?
mangut lele nya delapan
jengkol nya enam
22.000. Nanti untuk nasi sayurnya.
Harus saya sama.
Meski tak berformat angkringan, kenapa warung makan ini menggunakan nama angkringan ya?
Sampai sekarang iklan itu untuk gimana ya?
Di pikiran masyarakat itu kalau angkringan itu.
Identik dengan harga yang tidak mahal dan merakyat.
Porsi bisa ludes terjual pada hari biasa, sedangkan pada akhir pekan bisa meningkat dua kali lipat.
Warung yang dirintis sejak 2017 ini dipadati pengunjung pada jam-jam makan, terutama saat sarapan mulai pukul 6 pagi.
Karena di sini suasananya kayak di puncak gitu, kurang lebihnya. Jadi sering ke sini dan enak juga di sini apa prasmanan gitu ngambilnya.
Semua tempat duduk dipastikan menghadap bentang alam Yogyakarta yang menambah sensasi nikmat saat bersantap.
Ternyata benar ya kata orang-orang, ternyata makan dengan ditemani suasana pemandangan seperti ini nikmatnya jadi dua kali lipat.
Masih di Bantul, warung makan yang baru buka akhir 2022 ini menyajikan
Ragam kuliner khas deso atau desa dengan suasana londo alias Belanda.
Warung makan Mbah Jono dahulu dikenal sebagai tempat sunat atau bong supit yang terkenal di Yogyakarta pada era 1990-an.
Disulap menjadi rumah makan keluarga, hidangan khas Ndeso tersedia di antaranya bubur lemu sayur lodeh krecek, gudangan, bakmi godok, dan beragam sayuran lain.
Ada juga hidangan ala Londo antara lain poffertjes.

Salah satu pemilik warung, Iga Mawarni, yang juga penyanyi jazz kenamaan era lawas mengaku konsep ini dibuat demi melestarikan benda dan tempat tinggal peninggalan Belanda yang masih utuh.
Karena memang kita punya tagline itu menu Ndeso Gaya Londo, karena tempat ini kan suasananya nuansa rumah-rumah gaya Eropa ya, gaya Londo.
Jadi kita juga menyisipkan makanan-makanan, camilan-camilan ala-ala Eropa.

Mayoritas pembeli menyebut tertarik datang karena cita rasa makanannya enak yang berharmoni dengan suasana tempat yang unik.
Sangat tertarik untuk mengunjungi di sini karena juga bangunannya tuh bagus gitu, nuansanya nuansa zaman dulu, rumah-rumah zaman Belanda, terus juga menunya sangat variatif.
Menikmati beragam hidangan deso ala Londo ini tak membuat Anda harus merogoh kocek dalam-dalam.
Anda hanya perlu membayar mulai Rp3.000 hingga Rp20.000 saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bantul, Yogyakarta.